Status tersangka terhadap SH ditetapkan setelah tim penyidik melakukan gelar perkara.
Atas proses penyelidikan dan penyidikan.
Dugaan pelecehan seksual dialami mahasiswi hubungan internasional FISIP Unri.
Selama proses penyidikan, penyidik telah memeriksa 18 saksi.
Dari pihak korban, keluarga korban, terlapor hingga pihak kampus.
Penyidik juga melakukan uji kebohongan dengan poligraf.
Untuk mendalami dugaan pelecehan seksual yang dilakukan tersangka terhadap korban.
Hingga kini polisi belum menahan tersangka.
Rencananya polisi akan memanggil SH untuk dimintai keterangan.
Dari upaya penyidikan yang kita lakukan dari awal sampai kemudian naik ke gelar perkara.
Itu semuanya proses yang kemudian menjadi dasar.
Penyidik menetapkan HS ini.
Sebagai tersangka.
Kewenangan penahanan itu ada di penyidik yang tidak bisa di.
Menyebut kalau ini hanya dicium saja.
Kasus pelecehan seksual di kampus Unri bergulir.
Setelah korban membuat pengakuan menjadi korban pelecehan dekan.
Lewat akun Instagram Komahi UR.
Saat itu korban menemui tersangka di ruangannya untuk bimbingan proposal skripsi.
Dalam pertemuan itu tersangka berulang kali mengeluarkan kata-kata yang membuat korban tidak nyaman.
Saat berpamitan pulang, tersangka nekat memegang bahu dan mencium korban. Rian Novi.
Pekanbaru, Riau.